Jenazah anggota TNI korban helikopter jatuh di Poso tiba di Rumah Sakit Bhayangkara Palu Senin dini hari.
Jenazah diterima Rumah Sakit Bayangkara Palu sekitar pukul 4 waktu Indonesia Tengah.
Dua dari 13 korban adalah Komandan Korem 132 Tadulako, Kolonel Infanteri Syaiful Anwar.
Serta Kepala Penerangan Korem Mayor Infantri Fakih.
Beberapa keluarga korban telah menunggu di rumah sakit.
Menurut rencana, jenazah Mayor Faqih akan diterbangkan ke Makassar dan dimakamkan di Kabupaten Soppeng, Sulawesi Selatan.
Namun ke-13 jenazah akan disemayamkan di Aula Korem 132 Tadulako sebelum diserahkan ke keluarga.
Informasi terbaru, seluruh jenazah akan dimakamkan di Taman Makam Pahlawan Kalibata, Jakarta.